KPK tetapkan tiga tersangka setelah operasi tangkap tangan Kamis pagi.
Dalam operasi tangkap tangan ini KPK menemukan uang 148 ribu dolar Amerika Serikat.
Operasi tangkap tangan yang dilakukan pada Kamis pagi pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Terjadi di sebuah hotel di kawasan Cawang, Jakarta Timur.
Diamankan tiga orang, di antaranya Direktur PTBA, Senior Manager PTBA, dan MRD yang merupakan pihak swasta.
Uang senilai 148 ribu dolar Amerika itu diberikan DPA kepada MRD sebagai perantara di toilet di dalam hotel.
Uang ini diberikan diduga untuk menghentikan kasus yang melibatkan PTBA di Kejaksaan Tinggi DKI Jakarta.
Hingga saat ini ketiganya sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Orang dalam operasi tangkap tangan yang digelar pada Kamis tanggal 31 Maret 2016 pukul 9 pagi.
Di sebuah hotel di bilangan Cawang, Jakarta Timur.
Ketiga orang tersebut adalah SWA, Direktur Keuangan PTBA.
PTBA ini salah satu BUMN kita.
Kemudian DPA, senior manager dari PT.
Berikutnya adalah MRD. MRD ini swasta.
Kemudian saya sampaikan kronologis kegiatan penangkapan terjadi sebagai berikut.
Pertama, Rabu malam tanggal 30 Maret sekitar pukul 9 malam atau 21.
MRD dan DPM membuat janji untuk bertemu di hotel tersebut.
Kamis pagi, tanggal 31 Maret, sekitar pukul 8.20 waktu Indonesia bagian Barat.
Mereka bertemu di hotel yang sudah dijanjikan tadi.
Saat terjadi penyerahan dari DPA ke MFD.
Dilakukan di lantai 1 toilet pria.
Setelah penyerangan, keduanya keluar dari hotel dan kembali ke mobil masing-masing.
Saat penangkapan ditemukan uang sejumlah.
3 lembar pecahan 20 dolar, 2 lembar pecahan 10-an dolar, kemudian 5 lembar pecahan 1 dolar.